Pemerintah akan menyalurkan bantuan langsung tunai atau BLT khusus sebesar Rp200.000 per orang.
Kepada anak yatim, lansia hingga penyandang disabilitas pada Desember mendatang.
Menteri Sosial Tri Rismaharini mengatakan telah mendapatkan anggaran tambahan sekitar 400 miliar rupiah.
Dari Kementerian Keuangan yang akan digunakan sebagai bansos bagi anak yatim, lansia hingga penyandang disabilitas.
Rencananya bantuan akan diberikan pada Desember 2020.
Data yang dimiliki Kementerian Sosial saat ini ada sekitar 946.863 anak yatim piatu.
Yang akan mendapatkan bantuan sebesar Rp200.000 per orangnya.
Sementara lansia ada di angka 334.011 orang dan penyandang disabilitas sebanyak 98.945 orang.
Kami juga mendapatkan tambahan anggaran dari Kementerian Keuangan.
Itu sebesar 400 miliar sekian.
Nah, itu akan kami gunakan untuk di bulan Desember.
Kami akan menyerahkan kurang lebih sekitar targetnya anak yatim piatu.
Nah, kemudian ini yang baru yang kami usulkan adalah lansia tunggal di atas usia 80 tahun.
Kemudian juga penyandang disabilitas.
Ini bulan Desember kita akan bagikan.